Justru kejadian ini saya ngasih pelajaran buat mereka.
Kasih pelajaran? Pelajaran apa, Pak?
Ya pelajaran masa mereka mau menangkap saya.
Emangnya saya nih maling diiket-iket kayak begitu?
Nah sekarang mereka yang ditangkap.
Maksud Bapak yang ditangkap?
Umi jadi bingung nih, Bah.
Kenapa Abah jadi bikin susah Umi?
Sebelum kalian belajar Al-Quran, kalian harus belajar Iqra dulu ya.
Iqro itu apa sih, Tante?
Iqro itu ilmu mempelajari tentang huruf Arab dan Al-Quran.
Jadi kalau Anggi sama Bayu belajar Al-Quran.
Kalian udah tahu tajwid yang benernya.
Oh gitu ya, Tante.
Kalau lagi belajar ngaji, bilangnya jangan tante.
Biar kedengeran juga lebih enak aja, Rum.
Ini minuman sama cemilannya ya.
Aduh, jadi ngerepotin. Seharusnya nggak usah.
Ya, belajar yang serius ya.
Aduh, gue capek juga rasanya.
kayaknya ada tamu ya
Di rumah kita nih.
Yuk ah, masuk gue.
Tamunya Neng Rumana rupanya.
Ngapain Rumana ke sini?
Rum lagi ngajarin anak anak belajar mengaji, Bu.
Nggak belajar Iqro 1.
Iya, Nek, biar belajar Al-Qur'annya benar.
Ya kan, Bu Ustazah?
Nenek kan juga bisa ngajar kalian untuk ngaji.
Kenapa harus manggil guru les ngaji?
Rum itu kan memang guru ngaji.
Jadi Rum pasti lebih tahu metode yang tepat untuk ngajarin anak-anak.
Ya kan, Be?
Sama aja, Di.
Ibu kan lebih dekat sama anak anak kamu.
Jadi nenek pasti bisa ngajar kalian.
Ibu surat lam ya.
Kunil aja tajwidnya aja belum lancar ah.
Rum mau izin ke belakang dulu.
Iya Umi, ada apa?
Rum, lu cepet cepet pulang ya.
Lu mesti nyelamatin abah lu.
Abah masuk penjara, Umi.
Rum sekarang pulang ya dari rumahnya Bang Rahmadi ya.
Kalau lu pulang sama si Ramadi.
Jangan lu cerita apa-apa sama dia.
Ya Umi, insya Allah Rum gak bilang.
Kayaknya kamu panik banget.
Bang, Rum minta maaf banget ya.
Rum gak bisa nerusin pengajian hari ini.
Kamu tersinggung sama omongan ibu tadi ya?
Oh, enggak.
Tapi Rum tiba-tiba ada keperluan mendadak dan Rum harus pulang sekarang.
Ya udah kalau gitu biar abang anter ya.
Nggak usah, Bang.
Rum bisa pulang sendiri kok.
Rum pamit ambil tas dulu di dalam ya.
Justru kejadian ini saya ngasih pelajaran buat mereka.
Kasih pelajaran? Pelajaran apa, Pak?
Ya pelajaran masa mereka mau menangkap saya.
Emangnya saya nih maling diiket-iket kayak begitu?
Nah, sekarang mereka yang ditangkap.
Maksud Bapak yang ditangkap itu yang.
Yang jidatnya lengar Pak Haji Muhyiddin ditangkap.
Lah ya itu si Sontoloyo itu sama kedua temennya itu.
Wong anak saya di sini komandan kok.
Yaudah Pak, makan bubur ya.
Ya makan bubur ya.
Jangan repot-repot, Bang Haji.
Mau diapain, Bang?
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Hmm.
Aduh.
Tolong lepasin Abah dari sini, Mi.
Minta tolong sama Narmadi.
Biar Abah bisa keluar, Mi. Aduh, Bah. Kalau sama Ramadi Umi nggak mau, Bah. Ibu Rasidi orang itu.
Menghina, Umi nggak mau dihina sama dia. Aduh, gimana Mi? Abang nggak bisa di sini Mi, banyak kecoanya. Tuh orangnya.
Gede-gede serem, Mi. Ntar gua digebukin apa ntar si Mat digebukin tuh. Tolong dong, Mi. Aduh, gimana nih? Kalau gitu minta bantuan.
Jual dulu deh Mas Umi deh. Ntar abah ganti kalau udah keluar deh. Bener. Kagak, kagak. Apaan?
Enak aja main jual. Dikit lagi bulan puasa. Kalau kagak pakai emas, apa kata warga di situ?
Temen. Tentu temen lo, si Mali sama si Tarmiji. Bu Haji, tolong sampein dong ke bini aneh, suruh masakin ketupat.
Sayur ya, Bu Haji ya. Enak aja lo mesen-mesen sama gue. Bu Haji, bilangin juga mau nyaye ya. Ayo minta dibawain.
Semur jengkol. Enak aja lu mesen-mesen makanan. Emang lu kira gue pelayan restoran, ha? Enak aja lu. Gimana dong ini, aduh, ya Allah. Gimana dong nih, Bah? Umi jadi bingung. Makan dekep mulu.
Enak-enak tidur di kasur sono tidur tuh tikar tuh. Aduh.
Jadi Haji Muhyiddin, Tarmiji sama Mali ada di kantor polisi.
Aduh, dia tuh selalu nyusahin aja orang, apalagi ke keluarga.
Jangan begitu deh, Mak.
Dia kan lagi kesusahan.
Gak baik kalau kita nyukurin orang lagi kena musibah.
Dia kena begitu kan karena ulahnya dia sendiri.
Dia tuh seumur umur, apalagi sama keluarga kita.
Kayaknya waduh benci banget, mau nyelakain terus kelihatannya.
Nah, sekali-kali tuh Allah tegur juga tuh.
Iya sih, Mak.
Mungkin di KTP-nya kali.
Nama Haji Muhyiddin, pekerjaan memfitnah.
Ya tapi biar bagaimana juga mak ya.
Kalau dia sampai masuk penjara, kasihan juga, mak.
Sulam sih pengen sebetulnya bantu dia gitu.
Cuman Sulam takut yang polisi.